Aku jadi ingin tahu.
Seberapa hebat ajian Brajamusti ini.
Ajian ini sangat luar biasa.
Sudah cukup kalian.
sudah cukup raden
Tanah.
Tenagaku sudah kembali.
Kekuatanku bertambah banyak.
Aku bisa merasakannya.
Sudah bisa menguasai.
Salah satu ajian yang sangat menakutkan.
Di tanah Jawa ini.
Salah satu ajian.
Memangnya masih ada ajian lain yang setara dengan Brajamusti?
Ada empat ajian.
Yang setara dengan.
Dan Rawa Rontek.
Ada ajian yang tak kalah hebat.
Masih menduduki puncak tertinggi.
Di tanah Jawa ini.
Aku jadi ingin tahu.
Seberapa hebat ajian Brajamusti ini.
Ajian ini sangat luar biasa.
Sudah tidak sanggup menghadapi Raden.
Tenaga saya sudah melemah.
Sudah saya salurkan.
Tidak ada cara lain untuk mencoba sebuah jurus.
Kecuali mengalahkan gurunya sendiri.
Kau mati dengan jurus.
Yang aku wariskan.
Kutukan itu tidak akan berpengaruh bagiku.
Pelan-pelan, Ibunda.
Aduh, aduh, aduh.
Ya Allah, Ibunda.
Bagaimana keadaan ibunda?
Senurjati itu.
Menyerang Bunda dengan kekuatan yang sangat tinggi.
Untuk Bunda sempat menangkis.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa Ibunda bisa berada di barak prajurit?
Aku harus mencari alasan yang tepat.
Supaya Rara Santang percaya padaku.
Ibunda hanya ingin memberikan makanan dan minuman kepada para prajurit.
Senurjati menyerang ibunda tanpa alasan apa pun.
Itu sangat aneh, Ibunda.
Tidak mungkin Syekh Guru Nurjati menyerang ibunda.
Kita jangan mudah percaya pada orang lain.
Meskipun itu gurumu sendiri.
Pandai menyembunyikan dirinya di antara kawanan domba.
Apakah ibunda mencurigai?
Syekh Guru Nurjati.
Di istana ini banyak orang jahat.
Banyak juga yang ingin mencelakai kita.
Dan banyak orang melakukan hal-hal di luar dugaan kita.
Apa menurut kamu?
Apa yang dilakukan Senurjati?
Malam-malam begitu datang ke barak prajurit.
Apakah itu tidak mencurigakan?
Rasanya tidak mungkin Syekh Guru Nurjati.
Melakukan kejahatan diam-diam.
Yang ibunda katakan itu ada benarnya.
Apa yang dilakukan Syekh Guru di barak prajurit?
Bagaimana menurut kamu, Nimas?
Iya, Ibunda. Ibunda benar.
Ini semua sangat mencurigakan.
Tidak seharusnya Syekh Guru Nurjati berada di barak prajurit di tengah malam.
Aku harus menyelidikinya, Ibunda.
Aku harus membuat sandiwara.
Ini orang ke-10, Rangga Buana.
Serap saripati kehidupannya.
Ampun Kisanak, ampun.
Ampun Kisanak.
Kanuraganku mulai kembali.
Dan aku bisa menggerakkan hawa murniku.
Aku sudah membantumu untuk mengembalikan kanuragan yang kamu miliki.
Sekarang, buktikanlah janjimu.
Lepaskan aku dari mantra Kalacakra itu.
Aku akan membukakan mantra itu.
Sesuai dengan janjiku.